Puluhan warga Desa Patalan, Kecamatan Wonomerto,
Mendatangi RSUD Tongas Kabupaten Probolinggo.
Untuk menjemput paksa seorang ibu dan bayi yang baru saja dilahirkan.
Warga emosi dan tidak terima.
Bila ibu dan bayinya dinyatakan terpapar COVID-19.
Sejumlah warga pun terlibat adu mulut.
dengan tenaga kesehatan yang berjaga saat itu.
Aksi jemput paksa ini berawal dari curhatan sang suami di media sosial.
Yang bingung mengapa istrinya dinyatakan positif COVID-19.
Unggahan ini kemudian tersebar ke banyak warga Desa Patalan.
Dan berujung ke penjemputan paksa.
Menurut Koordinator Gakum Satgas COVID-19 Kabupaten Probolinggo,
Sang ibu dirujuk ke RSUD Tongas oleh bidan desa.
Lantaran hasil rapid test yang reaktif.
Di puskesmas beliaunya di rapid dan kemudian reaktif.
Ada kecenderungan positif.
Maka akhirnya dirujuk ke Rumah Sakit Tongas.
Kemudian dengan selamat lahirlah seorang bayi.
Namun demikian, hasil swabnya ternyata benar, yaitu positif.
Ya, kembali lagi, dia positif.
Pihak Satgas COVID-19 akan berkoordinasi dengan kepolisian.
Untuk menyelidiki aksi penjemputan paksa ini.
Sementara itu di Polewali Mandar, Sulawesi Barat,
Sedikitnya 155 santri dan santriwati di Pondok Pesantren Syekh Hasan Yamani.
Lantaran tidak menunjukkan gejala, ratusan santri dan santriwati.
Menjalani isolasi mandiri di pondok pesantren dengan pengawasan ketat.
Pimpinan pondok pesantren mengungkapkan.
Terungkapnya penularan virus berawal dari sejumlah santri.
Yang mengaku menderita flu dan mengeluhkan gangguan indera penciuman.
Hingga saat ini, pihak pondok pesantren masih menunggu sedikitnya 80 sampel.
Swab santri dan santriwati yang belum diketahui hasilnya.
Sementara ratusan santri yang dinyatakan negatif telah dipulangkan.
Aktivitas belajar mengajar pun diliburkan hingga batas waktu yang tidak ditentukan.
Pihak pondok pesantren berharap pemerintah setempat memberikan
Bantuan obat-obatan dan vitamin untuk membantu proses penyembuhan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.